Pemerintah gimana sih ini? Aduh.
Gimana? Keberatan?
Ya keberatan lah, kita soalnya gaji kan nggak naik.
Naik, semua kebutuhan hidup naik, BBM naik, bagaimana?
Siska adalah satu dari sejumlah pembeli yang mengeluhkan kenaikan harga kebutuhan pokok.
Imbas naiknya harga BBM bersubsidi.
Terpantau pada Senin pagi, harga beberapa kebutuhan pokok di pasar tradisional Gudang Tiga Raksa.
Kabupaten Tangerang, Banten mengalami kenaikan yang signifikan.
Harga cabai merah keriting tembus Rp100.000 dari sebelumnya Rp40.000 per kilogram.
Cabai rawit merah dan cabai rawit hijau dari sebelumnya Rp40.000 per kilogram.
Kini naik menjadi Rp60.000 per kilogram.
Bawang merah menyentuh angka Rp40.000 dari sebelumnya Rp30.000 per kilogram.
Harga minyak goreng kemasan ukuran 2 liter juga terpantau sudah mengalami kenaikan.
Dari Rp32.000 kini naik menjadi Rp35.000.
Sementara untuk minyak kemasan 1 liter dari harga sebelumnya Rp18.000 kini naik menjadi Rp21.000.
Kenaikan harga bahan pokok juga terlihat di Pasar Serdang, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Harga cabai merah keriting menyentuh angka Rp80.000 dari sebelumnya hanya Rp50.000 per kilogram.
Cabai rawit merah yang biasa dijual Rp40.000.
Naik Rp20.000 menjadi Rp60.000 per kilogram.
Bawang merah pun mengalami kenaikan.
Dari biasanya Rp40.000 naik menjadi Rp43.000 per kilogram.